Pasukan penerjun payung seperti ini masih menjadi andalan banyak negara ketika menghadapi perang.
Pasukan penerjun payung merupakan pasukan elit yang mampu bergerak cepat ke medan pertempuran dengan teknik lintas udara.
Karena itu, perlengkapan utama seperti payung terjun menjadi sangat vital dan menentukan.
Untungnya industri pertahanan dalam negeri sudah bisa memproduksi payung terjun statik seperti yang digunakan pasukan lintas udara dunia.
Di sebuah pabrik sederhana di kawasan Bandung, Jawa Barat inilah payung terjun diproduksi.
Memproduksi payung terjun tentu tidak bisa sembarangan.
Ada tiga bagian penting yang harus diperhatikan dalam memproduksi payung terjun.
Yang pertama adalah bahan material.
Material utama pembuatan payung terjun ini adalah nilon 6.
X6. Bahan ini sudah teruji kuat, tahan lama, namun ringan.
Selain itu, bahan lainnya seperti harness, logam pengunci, serta tali temali juga harus berkualitas nomor satu dan tersertifikasi.
tahap selanjutnya adalah pembahasan
tahap selanjutnya adalah pembahasan
Pemotongan bahan harus dilakukan secara presisi dan hati-hati.
Setelah dipotong, bahan-bahan tersebut disatukan dengan cara dijahit.
Nah, proses penjahitan pun tak bisa sembarangan.
Para penjahit di pabrik ini harus memiliki keahlian serta sertifikasi.
Proses pabrikasi dari satu bagian ke bagian lain harus melewati quality control yang ketat.
Nah ini kan tadi kan dari sana kain dipotong, diperiksa, di bagian seksi sana dijahit, disambungin.
Diperiksa sampai sini ada penjahitan lagi untuk menyambungkan seksi-seksi lagi.
Kemudian diperiksa lagi di sini.
Iya, diperiksa lagi.
Jadi setelah ini semuanya proses penjahitan mulai dari cross terus kemudian gor selesai dijahit.
Artinya quality control ini tugasnya adalah mengquality control hasil jahitan.
Hasil jahitan termasuk dengan kain. Termasuk ini kain-kainnya juga.
Misalnya katakanlah ada
Tidak benar gitu, misalnya jadi renggang atau rusak gitu, itu gimana? Balik lagi juga ke Kalau.
Misalnya ditemukan bahwa di kain ini ada pergeseran serat, terus kemudian ada hal-hal yang tidak diperbolehkan untuk diproduksi.
Kembali lagi kepada tim yang memeriksa kain ini, Pak.
Tapi berarti kayaknya dibongkar.
Ini harus dikasih lagi, misalnya di sini section D. Nanti ini diserikan lagi kepada si pemeriksa kain bagian, baru kemudian ini diganti.
Memang benar-benar keamanan ini benar-benar dijaga karena ini satu digunakan oleh para troop, bukan kami yang.
Sehingga parasut ini yang kita buat ini harus memberikan keamanan, kenyamanan, bahkan sampai keselamatan si penerjun.
Menyangkut nyawa orang ya.
Menyangkut nyawa.
Setelah semua rangkaian digabung, tahap selanjutnya adalah pengepakan dan penyimpanan.
Payung terjun ini bisa digunakan untuk 100 kali penerjunan atau 13 tahun penyimpanan.
Pengerapan mengklaim payung terjun produksi Bandung ini juga dilirik konsumen dari luar negeri seperti Bangladesh.
Ini membuktikan kualitas alat pertahanan keamanan buatan dalam negeri tidak kalah dengan buatan asing.
Selama ini yang saya dengar, karena saya monitor, baik di mana pun, produk lain pun tidak hanya di Angkatan Udara.
Jadi anggarannya menggunakan, dan saya sempat juga berkomunikasi dengan bagian tertentu.
Justru payung mobil itu sebagai VVIP-nya mereka.
Pabrik PT Langit Biru ini sudah berdiri sejak tahun
dan diangkatan luar negeri
pembangunan ini juga diangkatan luar negeri
pembangunan ini juga diangkatan luar negeri
Pegawai. Saat ini,

saat ini mereka tengah melakukan produksi lima ratus lima puluh unit payung terjun statis pesanan tni angkatan udara
Kepastian pesanan dari Kementerian Pertahanan dan TNI ini menjadi vital untuk keberlangsungan industri pertahanan swasta.
Kita harus jujur, Pak, bahwa kami ini adalah industri pertahanan yang dibentuk.
Tentunya yang arahnya dan langkah ke depannya itu selalu mengarah sesuai dengan program pemerintah.
Tentunya dalam hal ini Departemen Pertahanan.
Artinya kami ini berharap ke depan itu adalah bagaimana kami ini berjalan yang berkesinambungan.
Karena kami ini nih industri yang menghususkan diri dalam industri pertahanan.
Keberadaan industri pertahanan swasta maupun milik negara sejatinya mampu menjadi penggerak ekonomi.
Pabrik sederhana seperti ini saja bisa membuat ekosistem ekonomi dengan menggandeng UMKM atau perusahaan lainnya.
Perusahaan PT Pindad, yaitu Pindad Engineering Indonesia.
Untuk pasokan bahan baku logam serta berbagai instrumen penguji untuk terjun payung.
Dalam menjalin kemitraan, kita tidak hanya berpaku pada BUMN, sesama BUMN.
Tapi kita membangun ekosistem industri pertahanan di Indonesia.
Kita saling bersinergi untuk mewujudkan kemandirian pertahanan Indonesia.
Dengan meningkatkan TKDN, terutama itu misi kami.
Saling mensupport untuk meningkatkan TKDN.
Undang-Undang Industri Pertahanan Indonesia memang mewajibkan TNI dan Polri menggunakan produksi dalam negeri.
Butuh komitmen kuat dari penyelenggara negara untuk kemandirian pertahanan nasional.